enggak lah gak mungkin bercanda atau bohong lah
Mas Al ngomongnya kayak gitu.
Bercanda, tapi bercanda-bercanda mukanya tapi serius gitu, gimana ya? Enggak lah, nggak mungkin bercanda atau bohong lah. Masa mana pernah kayak gitu. Apalagi kalau berita kayak gini.
Kalau bohong nggak mungkin lah ngundang semua keluarga.
Tapi kondisi kamu kan sekarang.
Sudah mengkhawatirkan juga.
Kalau aku cerita.
Aku gak mau mama malah kepikiran.
Dan buat kamu makin sakit, Ma.
Pasti ada sesuatu.
Karena kalau kamu diem gini tuh.
Nggak mungkin nggak ada apa-apa.
Malah jadi kepikiran.
Ya benar juga sih yang kamu bilang.
Aku cerita atau enggak.
Kamu pasti akan kepikiran.
Karena melihat sikap aku.
Aku sebaiknya cerita aja deh.
Intinya gini, Ma.
Ada baiknya Elsa.
Nggak usah terlalu deket.
Bukan orang yang bisa disebut.
Al kasih tahu ke papa.
Kalau Abimana itu bukan orang baik.
Ya, itu menurut Al.
Aku nggak cerita sih.
Maksudnya dia kenal dari mana?
Ada pengalaman apa?
Dia nggak cerita lebih detail.
Cuman ya menurut Al.
Ada baiknya kita hati-hati sama dia.
Agak susah sih buat mama nilai Abimana ya.
Soalnya kan kemarin ini.
Dia udah begitu baiknya.
Ngirimin dokter sama suster ke rumah kita.
Sampai sekarang buktinya aku udah ngerasa mendingan.
Dan itu kan karena Abimana.
Kita juga punya pengalaman kan, Ma.
Mama inget zaman dulu kita juga percaya sama Al.
Pada saat dia banyak membantu kita juga.
Sebelum menikah dengan Andin.
Ternyata dia punya rencana lain kan.
Kenapa dia mendekati Andin?
Kenapa dia membantu kita.
Alhamdulillah sekarang Al sudah berubah.
Menjadi jauh lebih baik.
Ya apa pun itu, Ma.
Bahwa Abimana bukan orang yang baik.
Jangan terlalu percaya.
Semua informasi yang Bapak minta sudah saya dapatkan.
Satu lagi, Pak.
Orang kita yang Bapak minta untuk dimasukkan di tim Maharatu.
Sudah kami siapkan, Pak.
Tapi kamu pastikan, Jar.
Jangan sampai penyamaran dia itu kebongkar sama pihak Maharatu.
Masih kamu tutupin.
Sepertinya akan terus saya tutupi, Pak.
Atau sekalian akan saya hilangkan.
Khawatir kalau saya bertemu dengan Aldebaran.
Dia akan mengenali saya siapa.
Karena melihat tato rantai bintang ini, Pak.
Sebaiknya memang kamu hilangin aja, Jar.
Karena ingatannya Aldebaran udah balik sekarang.
Dia udah mengingat semuanya, Pak.
Saya akan cek file-file yang kamu kirim ke email saya ini.
Dan seperti yang saya udah bilang ke kamu.
Brand ambassador yang kita bajak dari Maharatu.
Jangan mempromosikan apa-apa dulu.
Karena saya pengen tahu efeknya untuk mereka apa.
ini sepertinya kamu akan menangkan
Waktu cukup lama untuk saya supaya paham.
Karena mestinya kan Sienna yang mengurus semua produk ini.
Tapi akan saya pelajari.
Demi masa lalu.
Saya akan melakukan hal yang seharusnya saya selesaikan dari dulu.
Dan Sienna lah yang memberikan jembatan untuk saya menuju ke sana.
Mbak Andin.
Udah Kiki iniin, Mbak. Udah taruh.
Makanya dari tadi kan dibawa keluar.
Tapi untungnya alhamdulillahnya acara sudah selesai.
Berjalan dengan baik.
Dan berita bahagia sudah dikasih tahu.
Alhamdulillah mama juga senang sih.
The way you two like.
Menyampaikan berita bahagia itu benar-benar membuat mama senang, bahagia, terharu jadi satu.
Sempet bikin jantung kita.
Kirain juga ngomongnya kayak bercanda, tapi bercanda-bercanda mukanya tapi serius gitu, gimana ya?
Enggak lah, gak mungkin bercanda atau bohong lah.
Mas Al mana pernah kayak gitu.
Apalagi kalau berita kayak gini.
Kalau bohong nggak mungkin lah ngundang semua keluarga.
Juga sih.
Senang banget ya Bu Bos ya.
Itu sebenarnya beyond happy sih.
Lebih dari rasa senang, terharu, bersyukur.
Karena memang.
Ternyata dikabulkan sama Allah.
Jadi mau nangis lagi.
Ibu udah jangan kayak gitu. Ya gimana?
Oh, itu apa?

Enggak kok salah denger.
Ada satu lagi kabar buat.
Andi dan juga Bu Bos.
Tapi sebelumnya saya mau ini.
Cak. Mendadak kok dadakan.
Ada apa? Something urgent atau apa, Mirna?
Kan belum sempet ngabarin juga.
Belum sempat ngasih tahu juga soalnya.
Ini loh, Bu.
Pak Riza mau datang.
Nemuin keluarga di rumah.
Kalau diizinin sama Bu Bos dan juga.
Kabar yang bahagia lagi hari ini.
Kan saya sudah pernah bilang ya. Berarti
Berarti dia serius sama kamu, dia sayang.
Maksudnya seperti yang saya bilang.
Kalau Riza sudah serius sama kamu.
Emang jodoh kadang-kadang jalannya.
Kita nggak pernah sangka.
Saya turut bahagia buat kalian berdua.
Aduh, saya jadi terharu lagi.
Ibu, ya ampun.
Habis ini punya mantu.
Ini puber kedua ya.
Terharu terus ya.
Bu, nanti setelah.
Saya aminin juga.
Gak ada salahnya lah.
Gak boleh gitu.
Satu lagi, Ren.
Kamu siapkan semua datanya.
Terus kamu ke ruangan saya.
Kita bicara di sana. Baik, Pak. Ya.
Kamu tolong siapin ruangan untuk meeting Pak Al ya.
Dan untuk berkas-berkas yang perlu Pak Al baca.
Om Seven juga.
Ya, baik Pak.
Dan soal Molucca.
Itu harus segera share juga ke Pak Al.
Kamu mengerti kan?
Ya, saya mengerti, Pak.
Nanti saya siapkan berkas berkasnya.
Oke, saya tunggu di ruangan saya.
Ya, baik, Pak.
Semua yang saya minta udah tersedia semua?
Tapi maaf Pak, baru sebagian.
Kenapa bisa baru sebagian ya?
Iya, karena ternyata mencari informasi tentang Molucca ini sangat sulit, Pak.
Dan sosok pemilik Moluka ini seperti misterius gitu, Pak.
Saya jadi penasaran siapa orang di balik Molucca.
Kenapa sembunyi di belakang ya?